Ungkapan syukur terucap dari mulut enam orang saat berhasil keluar dari lift sebuah gedung pertemuan di Bekasi, Jawa Barat.
Sebelumnya, keenam orang ini terjebak di lift di gedung pertemuan Graha Hartika di Jalan Kemakmuran, Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Minggu malam.
Kejadian berawal saat penumpang lift yang mayoritas adalah wanita ini hendak naik ke lantai atas dari area parkir untuk menghadiri sebuah acara.
Namun lift tiba-tiba mengalami macet.
Petugas damkar yang datang ke lokasi langsung berupaya membuka paksa pintu lift.
Menit kemudian, seluruh orang dalam lift akhirnya berhasil dievakuasi dengan selamat.
Kita menerima laporan mengalami kemacetan dan kita menerima laporan dari pengelola gedung.
Kemudian kita segera luncurkan dari pasukan rescue kita.
Dan penyelamatan berhasil berjalan selama 7 menit.
Dan di dalamnya pengguna terdapat.
Dan berhasil kita selamatkan dan tidak ada korban jiwa.
Agar kejadian serupa tak terulang, petugas mengimbau agar pihak pengelola dapat rutin melakukan perawatan gedung.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.